Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, Muhaimin Iskandar mengaku belum ada ajakan dari Partai Gerindra untuk bergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Saat disinggung terkait unggahan foto dirinya bersama Ketua Harian DPP Partai Gerindra, Sufmi Dasco Ahmad, Muhaimin menjelaskan postingan itu merupakan hal biasa.
Apalagi keduanya sama-sama menjabat Wakil Ketua DPR RI.
Muhaimin mengaku masih menunggu putusan sidang sengketa Pilpres di MK sebelum membahas soal koalisi.
Iya, saya memang satu kantor dengan Pak Dasco, tapi sudah berbulan-bulan saya nggak pernah ketemu.
Dan ya sejak pilpres pendaftaran sampai kemarin itu baru pertama kali ketemu.
Sehingga kalau itu diupload sebagai bagian dari apa yang kebetulan pimpinan dewan yang selalu hadir saya sama Pak Dasco.
Sehingga bagian dari pengumuman sejak sekarang saya masuk lagi ke DPR.
Nah, jadi tidak ada makna yang lain ya, karena Pak Dasco juga nggak pernah ngajak ngomong apa-apa sih.